Yang ini. Bawa dulu, bawa dulu, bawa.
bawa dulu bawa dulu
4 Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Menangkap tersangka pelaku pembunuhan perempuan muda.
Yang jasadnya ditemukan penuh luka di sebuah ruko.
Di Kampung Kemejing, Sukakarya, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Dua tersangka pelaku yakni HK 20 tahun dan MA 15 tahun.
Yang juga karyawan korban ditangkap di wilayah Subang, Jawa Barat.
Pada Jumat malam atau kurang dari 24 jam setelah pembunuhan terjadi.
Sementara itu, anak korban yang turut diculik kedua tersangka.
Ditemukan tak jauh dari lokasi penangkapan.
Anak korban yang masih berusia 17 bulan itu.
Kemudian dikembalikan kepada pihak keluarga.
Isak tangis pecah saat proses serah terima anak korban.
Keluarga merasa terharu karena anak yang diculik.
Dapat kembali dalam kondisi selamat.
Polisi dalam rilis keterangannya pada Jumat mengungkapkan.
Pembunuhan terjadi pada Kamis pagi di ruko tempat menjual ayam goreng milik korban.
Di kawasan Kampung Kemejing, Sukaindah, Bekasi.
Kedua tersangka diduga telah merencanakan pembunuhan sejak 3 hari sebelumnya.
Yang terbukti saat korban yang datang dengan anak balitanya.
Langsung diserang menggunakan tabung gas hingga kepala korban terluka parah.
Hasil pemeriksaan juga mengungkap para tersangka.
Ternyata baru 5 hari bekerja di tempat korban.
Meski para tersangka mengaku membunuh karena sakit hati menyangkut soal gaji.
Polisi masih mengembangkan kasus ini.
Sekali lagi kami akan melibatkan psikologi forensik.
Untuk mengetahui motif sebenarnya daripada pelaku-pelaku ini.
Karena memang kita lihat selama integrasi yang bersangkutan ini.
Seperti tanpa rasa penyesalan.
Sebelumnya warga Jalan Kemejing Sukakarya.
Bekasi Kamis siang geger. Mahendra Intan.
Ibu muda sekaligus pemilik usaha ayam goreng.
Ditemukan suaminya bersimbah darah di ruko tempat usaha miliknya.
Korban menderita luka akibat hantaman benda tumpul dan tusukan di beberapa bagian tubuh.
Korban yang sempat dilarikan ke rumah sakit dinyatakan meninggal.
Tim Liputan CNN Indonesia.